Pemerintah sepakat membatalkan rencana kenaikan tarif untuk naik ke Candi Borobudur.
Namun wisatawan yang akan naik ke candi nantinya akan dibatasi kuotanya maksimal 1.200 orang perharinya.
Dan wajib didampingi guide atau pemandu wisata.
Hal ini disampaikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Usai rapat terbatas bersama dengan Presiden Joko Widodo dan sejumlah menteri terkait di Istana Merdeka pada Selasa siang.
Wisatawan yang akan naik ke candi harus membeli tiket untuk naik terlebih dahulu secara online.
Dan wisatawan juga dilarang menggunakan sepatu karena dapat mengikis batuan.
Dan wajib menggunakan alas kaki khusus yang sudah disediakan.
Diketahui kondisi permukaan Candi Borobudur dilaporkan semakin turun.
Sebab situs bersejarah ini telah menahan beban ribuan pengunjung yang naik ke area stupa setiap harinya.
Tadi Pak Luhut sudah ngasih tahu belum?
Di arahnya Pak Presiden.
Tapi ini nggak tahu apa saya berwenang nggak gitu ya, karena itu kan Pak Luhut.
Sedikit aja, Pak.
Jadi intinya tidak ada kenaikan tarif, tetap 50.000. Oke.
Anak-anak masih pelajar SMA ke bawah tetap 5.000. Ya.
Tapi dibatasi kuota untuk naik ke atas.
Luhut yang ngumumin belum, mungkin nanti Pak Luhut yang ngumumin.
Karena saya dicegat.